Tidak semudah itu, Siliwangi.
Sekarang kau rasakan ini.
Jurus apa itu?
Apa kamu takjub melihat jurusku?
Terimalah jurus pamungkasku.
Cuma segitu kemampuanmu.
Kuat sekali jurusnya.
Tidak mungkin bisa melawannya.
Kalau kau berani menghentikan jalanku.
Siapa sebenarnya orang ini?
Mau bertarung lagi denganku?
Aku punya dua pilihan.
Kau jadi pengikutku.
Atau mati di tanganku.
Aku tidak mau mati hari ini.
Harus menyerah dan menjadi anak buahnya.
Ah!
Hentikan! Baik.
Aku akan menerima.
Tawaran.
Bagus.
Semoga kau masih ingat.
Dengan pertarungan terakhir kita.
Jangan sombong dulu, Siliwangi.
Aku bukan Jagadwira yang dulu.
Mari kita buktikan.
dengan punya cara tremendous
Kau.
Siliwangi. Baiklah, kau rasakan ini.
Dia mengeluarkan jurus.
Seperti cermin, membalikan setiap cahaya yang